Sudah selesai, kemarin sudah saya tegaskan itu tidak diatur dalam AD ART partai.
Jadi arahan Ibu Ketua Umum juga sangat tegas, tadi juga diingatkan oleh Ibu Ketua Umum, ya itu tidak ada.
Pak Hasto, ini muncul lagi Pak Dewan Kopral pendukungnya Pak Ganjar, gimana dong Pak? Ya.
Nanti ada Dewan Prajurit, nanti ada Dewan Panglima, nah ada Dewan Kepala Daerah, ya itu gojekan-gojekan.
Enggak, kita udah.
Tegaskan ya. Dipastikan nggak ada ya, Pak?
Nggak ada, nggak ada.